Pur, kamu aja yang narik Neng Laras.
Siapa tahu kamu mau PDKT, Pur.
Kalau si Mae jadi bini gua.
Gua yang bayarin.
Kalau si Mae udah jadi bini lo.
Masa sih Mai ongkos naik haji dia bayar sendiri?
Di depan Ka'bah.
Lu kalau menghayal jangan ketinggian.
Mendingan pikirin bener-bener.
Supaya si Mae kepincut sama lo.
Ini kan gue lagi obrolin sama lo berdua.
Lu ketahuan gue, Di.
Eh, Din, lu ngapain kemari?
Parkiran gimana? Rame kagak?
Pak Haji kagak usah tahu.
Kita mancing yuk.
Gue sih mancing mau aja.
Ngambil pancingan ke rumah.
Itu mah kagak usah jadiin alasan.
Pakai pancingan gua aja.
Sip dah kalau begitu.
Sekalian gue ganti baju.
Udah pulang ngajinya?
Kalau gitu gua mancing dulu ya.
Mari Pak Haji, Pak Odi.
mau ganti baju dulu ya

Datang atuh lagi.
Lu kenapa, Mot?
Mending Pak Haji bikin kopi saja.
Tambah air dikit.
Tadi materi ceramah ustazahnya bagus banget.
Temanya tentang apa, Mak?
Temanya bagus buat kita kita kaum perempuan.
Gimana caranya biar taat sama suami.
Wah, pastinya bagus ya, Mak.
Saya kapan-kapan pengen ikut pengajian, Mak.
Boleh, bagus banget buat bekal.
Apalagi kan lo pada masih muda.
Jangan kayak emak, ikut pengajian waktu udah umuran.
Berapa, Pak Haji?
Iya. Jadi.

Kalau jadi istri mau minta macam-macam sama suami.
Lihat dulu kondisi keuangan suami kayak gimana.
Jadi kita harus pengertian ya, Mak.
Makanya kan zaman sekarang banyak suami-suami yang suka korupsi tuh.
Salah satunya pasti.
Karena pengen nurutin kemauan istrinya.
Pengen beli inilah, beli itulah.
Tati nggak minta Bang Ojak korupsi, Mak.
Tati cuma pengen minta dibeliin TV.
Lo mau kagak denger nasihat gua?
Nasihat apaan, Pak Haji?
Kalau lu lagi mumet, lu jangan banyakan bengong.
Pak Haji.
Mau nyiapin makan siang buat suami sama mertua saya.
Yaudah, makasih ya, Neng ya.
Saya juga mau izin pulang kampung dulu, Mak, sebentar.
Ibu saya teh sakit, Mak.
Tadi kakak saya nyuruh saya pulang buat nengokin ibu.
Oh, seperti itu.
Ya udah kagak apa-apa.
Mudah-mudahan ibunya Neng Iyo cepat sembuh ya.
Amin, makasih, Mak.
Eh, tunggu Neng, sebentar.
Buat Neng Iyo.
Alhamdulillah. Makasih banyak ya, Mak.
Saya pamit dulu ya, Mak.
Salam buat Potati ya, Mak ya.
Kalau gue perhatiin, bener omongan lu di.
Ulu ulu babe, omongan yang mana atuh?
Oh, yang itu.
Kalau menurut lo gimana, Rod?
Kalau gue lihat sih juga gitu, Im.
Pur, kamu aja yang narik Neng Laras.
Siapa tahu kamu mau PDKT, Pur.
Ayo Neng, si Purnya nggak mau.
Berangkat.

Bapak masih mancing.
Makan siang sudah siap.
Ya, sekarang Bapak pulang ya.
Mantu saya sudah nungguin makan siang.
Sekarang lu yang kabur duluan.
Kan masih ada babe atuh.
Emaknya Neng Tati, saya pamit duluan ya.
Eh, Neng Laras.
Yang di pangkalan tadi tuh.
Masih jomblo loh, Neng.